Kementerian Perhubungan membekukan ground handling maskapai Lion Air dan Air Asia sejak 17 Mei 2016.
Pembukuan ini dilakukan untuk memperbaiki pelayanan, keamanan maupun keselamatan para penumpang pesawat.
Pembekuan ini bertujuan untuk memberikan sanksi agar maskapai tidak melakukan kesalahan.
Hal ini dilakukan untuk memberikan kenyamanan dan keselamatan para penumpang.
Pembekuan dilakukan hingga tim yang dibentuk Kementerian Perhubungan selesai melakukan investigasi.
Kesalahan penurunan penumpang yang dilakukan dua maskapai tersebut.
Sebelumnya AirAsia QZ509 menurunkan penumpang internasional ke terminal domestik di Bandara Ngurah Rai Denpasar.
Kesalahan yang sama dilakukan Lion Air JT161 di Bandara Soekarno-Hatta.
Akibatnya beberapa penumpang tidak melewati pemeriksaan imigrasi dan kepabean.
Yang diberikan adalah.
Pembekuan sementara kedua grounding tersebut.
Mulai dari 5 hari sejak surat ini dikeluarkan.
Berlaku mulai 5 hari kerja sejak surat sanksi dikeluarkan, yaitu tanggal 17 Mei.
Sampai dengan hasil investigasi selesai dengan tuntas.